Punya orang yang bisa bertanggung jawab atas kejadian ini.
Ya lu tahu sendiri kan, gua juga nggak tega melihat warga yang dijolimi.
Jadi Pak Haji dan Bu Haji saksi mata kejadian semalam.
Polisi, mereka berdua yang ada di tempat kejadian. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.

Alamin. Arrahmanirrahim.
Rumah sakit bikin berisik aja.
Kayak sembayang lagi, berdoa lagi.
Maksudnya biar kagak dihakimin sama warga begitu.
Salah salah aja, Bang.
Pakai berdoa segala.
Nih, kalau terjadi apa-apa sama jabang bayinya si Neneng gimana, Bang?
Kita minta ganti ruginya gede.
Bang, ini kan dua nyawa.
Ini kagak ternilai harganya, Bang.
Dia harus tanggung jawab tuh.
Udah imsak ya?
Masih ada waktu 1 jam lagi.
Yuk, siap-siap sahur yuk.
Apa?
Sudah waktunya sahur.
Eh, lu sahur-sahur aja.
Gue lagi anak tidur juga.
Ganggu aja lu.
Berisik banget lo ganggu orang tidur ah.
Aye kagak ngajak berkelahi.
Gue lagi enak-enak istirahat, tau nggak?
Sini sahur.
Ya udah, terserah Pak Kardun aja ya.
Yang penting aye udah bangunin Pak Kardun untuk sahur.
Ya udah Rob lah.
yang penting nih pak ardun sudah bangunin sahur aja ya

Mereka aja kagak terima.
Yang rugi mereka juga kalau kagak sahur.
Kadang kalau kita kena musibah.
Ada hikmahnya juga.
Ya kita bisa sahur bersama.
Jarang-jarang bisa sahur bareng-bareng kayak gini.
Kalau buka puasa sih sering.
Biar kita lagi kena musibah.
Tapi kita masih tetap bersama.
Itulah keberkahan dari bulan Ramadan.
Bulan penuh berkah.
Kita juga bisa saling merasakan.
Kumaha sama si Lela?
Teu dihudangkeun sakur.
Hudang tuh apa, Mang Ojo?
Kudang teh bahasa Sunda.
Kagak usah, Mang Ojo.
Biar aja Lela tidur.
Dia lagi kagak puasa.
Kecapean, biar aja istirahat ya.
Kampung apa kuburan, Bah?
Orangnya pak di rumah sakit.
Ah, itu berarti kan keadaan gawat, Bah.
Jadi untung buat kita, Bah.
Moga-moga aja disuruh kacau.
Nah, itu dia.
Baru warga kelihatan tuh.
Mau ke mana dia?
Ini dia nih warga yang bakal kita cuci otaknya.
Pada mau ke mana nih semuanya?
Gue bisa tebak nih.
Pasti lo pada mau ngelapor ke polisi kan?
Itu kejadian yang semalam.
Sama anak-anak kita yang ada di rumah sakit.
Mending kita nengokin anak-anak kita dulu.
Daripada nantinya ada apa-apa.
Kita kan jadi berabe.
Tapi baiknya jangan semuanya ke rumah sakit.
Kudu ada yang ngelapor ke polisi.
Jadi nggak basi beritanya.
Terus polisi juga bisa cepet ngusutnya.
Kemarin polisi udah datang ke sini.
Udah bawa sampelnya.
Sama minuman yang ada.
Iya, betul tuh.
Berarti udah ada yang laporin kan?
Syukur deh kalau begitu.
Kalau ampe tuh barang-barang buktinya hilang.
Terus anak-anak lo pada sakit.
Lo kagak bakalan dapat ganti rugi.
Yau, hilang semuanya.
Bakal ngeluarin duit banyak.
Kalau emang nih ada yang udah lapor sama polisi.
Lu pada tenang aja deh.
Dipastiin, pasti bakal ada yang tanggung jawab.
Tapi kagak ada salahnya.
Kalau di antara anak lu ada yang jadi korban.
Masing-masing ke kantor polisi.
Ya lu tanya dong.
Kalau butuh bukti dan saksi-saksi.
Nih, gua saksi nih berdua.
Sama bini gua.
Kita pan harus punya orang yang bisa bertanggung jawab.
Atas kejadian ini sama anak-anak kita, ya nggak?
Lo pade tuh jangan nyepelein ame polisi.
Bisa jadi saksi mata dah.
Yang bener, Pak Haji.
Gua kan puasa.
Ya lu tahu sendiri kan?
Gua juga nggak tega melihat warga yang dijolimi.
Itu aja kok.
Jadi Pak Haji dan Bu Haji saksi mata kejadian semalam.
Iya, Pak Polisi.
Mereka berdua yang ada di tempat kejadian tersebut. Ya nggak?
Pak Haji Muhyiddin dan Bu Hajah Maimunah.
Iya, Pak Polisi.
Saya lihat sendiri.
Yang dikasih sama Haji Sulam.
Iya, bener, Pak.
Makanan tuh dibuat sendiri.
Saya lihat sendiri tuh, Pak.
Udah gitu dia kasih makan sama anak anak, Pak.
Gak lama, Pak.
Tuh anak-anak pada muntah-muntah, Pak.
Laporan Pak Haji dan Bu Haji akan kami catat.
Untuk membantu penyelidikan kami.
Atas kasus keracunan ini.
Jadi Mpok udah ngelapor kantor polisi?
Kan Umi sama Abah lu tuh yang nyuruh kita lapor.
Polisi ya.
Iya nggak?
Katanya harus ada yang bertanggung jawab atas musibah ini.
Umi selalu aja bikin masalah.
Salah.
Harusnya Mpok ini tuh jangan lapor polisi dulu.
Karena keadaan anak-anak juga sekarang udah baik kok.
Iya, seharusnya ibu-ibu nggak usah khawatir.
Karena dokter sudah memastikan bahwa anak-anak.
Antisipasi itu perlu dong.
Sedia hujan sebelum payung.
Sedia payung sebelum hujan.
Langkah yang udah Abah sama Umi ambil.
Untuk lapor ke polisi itu akan bikin masalahnya jadi semakin ribet.
Padahal masalah ini bisa diselesaikan dengan cara kekeluargaan.
Sampai jumpa.